Emangnya ada orang yang mau beli burung lo?
Ada dong, kan burung gua bagus.
Udah gua ajarin bersiul.
Ah, dasar gatel, nggak perempuan main suil aja.
Jangan diguyur.
Bisa mati kedinginan tuh burung.
Ah, kata Babe.
Kalau saya sembur takut ketularan penyakit.
Beh, apalagi?
Itu kopinya, cangkir sini.
Antar gua ke rumah Haji Sodik.
Maaf beh, saya mau ke pangkalan.
Kayaknya seharian ini abang ngurusin burung mulu.
Ini burung, Tati.
Bukannya cemburu, Bang.
Tapi ini udah siang.
Ya bentar, ini kandangnya kotor.
Katanya kalau kandangnya kotor, suara burungnya jadi aneh.
Percuma abang beli burung mahal-mahal.
ini burung tati
Biarin.
tapi ini udah siang
mau ajaknya kapan

biarin aja kalo abang gak mau ngojek biar tati yang ngojek
Enggak, tapi daripada abang nggak ngojek, terus kita nggak punya uang, terus kita nggak bisa makan.
Biarin aja Tati jatuh, helmnya pecah, palanya bocor, mati.
Bentar ya.
Rambut Tati ketarik.
Dah. Jaketnya.
Lu tungguin gue ya.
Lama nggak be?
Ngapa lo yang jawab?
Salamnya udah keburu saya jawab.
Kayak lagi mikir. Emang gue lagi mikir. Tumben.
Mikir. Gue tahu, paling lu mikirin duit, ya kan? Standar. Ya, salah. Kali ini gua kagak mikirin duit.
Sebentar ya, Be. Bapak saya masih di kamar mandi.
Tadi waktu Babe bilang assalamualaikum.
Bapak saya baru masuk kamar mandi.
Gitu ya. Ya udah.
Kalau gitu gua tunggu di sini aja dah.
Tenggorokan kering banget ya.
Saya ambilin air putih, Be.
Masa air putih doang?
Iya be, bentar be ya.
Emangnya ada orang yang mau beli burung lo?
Ada dong, kan burung gua bagus.
Udah gua ajarin bersiul.
Ah, dasar gatal, nggak perempuan main suil aja.
Udah, gue mau balik, mau periksa burung gua.
Gini, gua kemarin mau nanya sama lu.
Gua baru aja mau ngobrol.
Maaf beh, saya kebelet.
Lah kalau kebelet ngapa kasih tahu gua?
Saya nggak ngasih tahu Babeh.
Eh, kalau manggil gue pakai haji.
Maaf, saya makin kebelet.
Boleh numpang ke belakang?
ayo masuk masuk masuk
Tadi mau nanya apaan?
Bocah sing ganggu.
Gue jadi lupa dah tuh mau ngomong apaan.
Enggak, cuma mau lihat aja.
Tuh kan bener.
Ya kalau jatuh ya bangun lagi.
Kalau lu tanya sama gue.
Setuju apa kagak lo jadi ketua RW?
Lo mesti deket sama warga lo.
Dan tahu apa warga itu maunya.
Begitu Im kira-kira.
Gue jadi lupa dah tuh.
Bocah mundar mandir aja sih ganggu.
Iya, ini juga udah pelan-pelan.
Tati sering banget pijitin abang.
Abang baru kali ini pijitin Tati.
Dengerin gak sih?
Abang gak denger suara si Rocky.
Lu denger kagak?
Malah makan lu.
Kok masih ngurusin burung sih?
Lagian lu pakai jatuh segala sih.
Kenapa sih kok bisa jatuh?
Kok abang malah marahin Tati?
Tadi kenapa sampai bisa jatuh?
Tati lagi periksa gas.
Ternyata habis.
Kenapa si Rocky 4 dari tadi kagak bersuara?
Abang kan pulang mau ngasih makan dia.
Sering-sering aja lu ditolak.
Biar gue bisa makan nasi gratisan terus.
Nggak boleh mendoakan hal jelek seperti itu.
Siapa yang berdoa jelek?
Kan kamu tadi bilang.
Kalau saya biar sering-sering aja ditolak.
Semoga gue bisa makan nasi gratis.